Ya Allah, ada apa lagi anak itu?
Ya Allah, Nanda, sayang.
Kamu istirahat dulu aja.
Kamu istirahat dulu.
Terima kasih ya, Nak.
Mudah-mudahan keadaan Nanda jauh lebih baik.
Ya, insya Allah, Bu.
jadi cuma satu sesik hidup sudah
Ibu nggak bisa bayangkan kalau saja Nak Reski tidak datang ke sini.
Pasti kondisinya Nanda makin parah.
Nak Rizky, terima kasih banyak ya.
Sudah bersedia meluangkan waktu untuk datang kemari.
Ibu nggak perlu terima kasih, Bu, karena saya nggak melakukan apa-apa.
Ini bukan basa-basi. Ibu betul-betul mengucapkan terima kasih, Nak. Ibu.
Ya Allah, ada apa lagi anak itu?
Ya Allah, Nanda.
Dibawa ke rumah sakit.
Udah, nggak usah dipikirin.
Urusan Anda jauh lebih penting.
Ya Allah.
Ibu tenang ya, Bu ya.
Masya Allah tuh.
Sabar ya, Bu.
Insya Allah Nada akan nggak apa-apa ya, Bu.
Insya Allah.
Kalau tadi aku lebih cepat aja pasti Nanda nggak akan seperti ini.
Res, daripada salahin diri sendiri, mendingan kita semua berdoa.
kamu betul mano
kamu betul mano
Kamu betul, Mano.
Res.
kamu betul mano
kamu betul mano
kamu betul mano
kamu betul mano
kamu betul mano
enggak ada apa apa
kamu ini kelakuan
banga kemesti makanan
kamu yang menelan
ini kenapa sih
Enggak, cuma mungkin karena terlalu khawatir sama keadaan Nanda aja, Pak.
Mano, Pak Riko, saya mau ke toilet sebentar.
Aduh, ke mana ya?
Kalau aku ikutin ke ruang rawatnya.
Aku khawatir ada orang yang tahu.
Selamat malam, Bu.
Bagaimana kondisi Nanda, Dok?
Nana baik-baik saja.
Dia hanya terkena panas biasa kok, Bu.
Ma, Nanda baik-baik aja.
Malam ini juga Nanda bisa segera pulang.
Tapi dia harus banyak istirahat di rumah, ya.
Ya, dia nggak apa-apa kok.
Dia sudah bisa pulang malam ini ya.
Terima kasih.
Ya, kasih.
ya terima kasih
Terus boleh bobok lagi.
Tadi malam Kak Mano ke sini ya?
Bukan cuma Kak Mano.
Yang datang ada Kak Mano, Kak Riko.
Tadi malam Nanda dibawa ke rumah sakit.
Sayang itu tadi malam badannya panas banget.
Untung aja ada Rizky yang bantu ngendong kamu ke mobilnya Riko.
Kak Reski gendong Nanda.
Yaudah aku cuci muka dulu.

Ya.
Mano ingin Mas menikah sama Jessica.
Mana mau Mas menikah sama Jessica.
Kamu lagi ngelantur ya?
Mas, bayi yang di dalam kandungan Jessica itu nggak salah.
Dan dia berhak tahu siapa ayahnya dia, Mas.